Untungnya mereka percaya sama alasan gue.
hah udah jam segini
Ketemu lagi dengan gue Gibran di sini.
Dan juga pastinya Hugo, tentunya di.
Ternyata baru mulai mereka.
Pokoknya gue gak boleh ketinggalan siarannya pacar.
Dan seperti biasa kalau misalkan udah ada kita berdua ya Gibran.
Ini buat Axelover siap-siap buat baper.
Khusus juga buat Baper Mania buat dengerin tema kita hari ini.
Yang pasti adalah banget nih. Apa tuh?
Jadi Gibran, tema kita hari ini itu adalah
Iya, makasih Tante.
Kebetulan banget nih lagi aus.
Nak Sam, tante baru mau bilang itu teh panas.
Lo kenapa langsung minum sih, San?
Orang dikasih minum.
ya udah sini coba gue liat
Ibu jadi ingat dulu sama almarhum bapaknya Karin.
Ibu apaan sih?
Gak enak kan nanti sama pacarnya Samuel, Tika.
Karin juga udah punya pacar, Tante.
Ih, apaan sih lo?
Kan jodoh gak ke mana.
Aku sama Sam cuma teman doang kok, Bu.
Kok gue jadi deg-degan gini ya?
Padahal sama Tia kayaknya nggak pernah deh.
Kalian lihat perempuan-perempuan di sana.
Mereka adalah anak dan istri saya.
Mereka tinggal di sana.
Kalian lakukan apa pun yang kalian bisa.
Bikin mereka itu butuh uang.
Oh, berarti kita harus bikin mereka itu seolah butuh duit.
Dan dia butuh duitnya itu minta uang kepada bos.
Serahin ke kita, percaya sama kita.
Kita pasti kerjakan dengan baik.
Iyalah, Bos.
Udah dah, kalau kita berdua ditanggung.
Saya akan buktikan.
Kalau kamu dan ibu kamu.
Kalian akan butuh saya.
Tadi main nggak bener lu.
Eh, udah sore nih, pulang yuk.
Baru Wulan mana? Ditinggal kah?
Iya, katanya ntar Wulan mau ke sini lagi sama Yasmin.
Ya mungkin Wulan lagi asik sama Yasmin di tempat lain kali.
Asik maksudnya?
Ya asik sampai lupa sama kita yuk.
Lah ini Yasminnya.
Kalian di sini juga ternyata.
Roman, kok kita bisa sama-sama ada di sini sih?
Jangan-jangan kita jodoh lagi.
Eh Susan, sayangnya jodoh lo gak ada sama kita sekarang.
Iya, si Bobby kan kerjanya gitu. Kalau nggak molor, nonton video, ya makan gitu dia.
Mana mau olahraga sama kita.
Maksudnya, Yasmin, Wulan manakah? Gitu.
Gue gak janjian sama dia.
Lo mau ikut?
Tadi bukannya Wulan bilang katanya dia nelfon lu, terus dia mau ke sini sama lu ya?
Dia su telepon toh? Hah?
Iya, udah telepon tadi.
Dia datang ke sini juga?
Dia gak bilang sama gue ya?
Oh, gue tau.
Pasti dia ke sini sama pacarnya.
Pacar? Pacarnya? Emang Wulan punya pacar?
Iya, soalnya Kak Rahman tuh pernah nyebut-nyebut kalau dia punya pacar.
Namanya ada Gibran-Gibrannya gitu kalau nggak salah.
Untung Sam su move on ya ke Tika ya.
Kalau tidak, patah dia hati.
Hampir ya. Tadi ketahuan sama Carlo sama Darren.
Dan untungnya mereka percaya sama alasan gue.
Udah jam segini.
Ketemu lagi dengan gue Gibran di sini.
Dan juga pastinya Hugo, tentunya di.
Ternyata baru mulai mereka.
Pokoknya gue gak boleh ketinggalan siarannya pacar.
Dan seperti biasa kalau misalkan udah ada kita berdua ya Gibran.
Ini buat Axelover siap-siap buat baper.
Khusus juga buat Baper Mania buat dengerin tema kita hari ini yang pas.
Dalam banget nih.
Jadi Gibran, tema kita hari ini itu adalah
Restu dari orang tua dengan hubungan yang kalian jalin.
Topiknya kok ngena banget ya sama gue semua. Juga kali ya. Berat banget ya ini.
Jadi gue tuh sempat inget ya.
Ketika mungkin kalian berdua itu jodoh ya.
Ini dalam sebuah pasangan gitu.
Dari lo nya, pasangan lo, orang tua lo, dan juga orang tua dari pasangan lo itu sendiri.
Bahagia dengan hubungan yang kalian jalin gitu.
Cuma permasalahannya adalah.
Kalau nih misalkan ada satu di antara kedua orang tua itu mungkin gak happy.
Nah, itu dia jadi sebuah masalah begitu.
Nah, kira-kira kalau misalkan udah ada masalah seperti itu,
Apakah masih mau lanjut atau mungkin menyudahi hubungannya?
Gibran, menurut lo gimana tuh?
Roman bakalan jawab apa ya?
Ikhtiar dan tawakal.
Widih, itu maksudnya gimana?
Friend bisa jelasin sama Axelover.

Kalau hubungan kita misalnya terbentur dengan restu orang tua.
Ada dua cara yang bisa kita lakuin.
Yang pertama, ikhtiar.
Berusaha untuk mendapatkan restu orang tua.
Dan tentunya usaha yang kita lakukan harus diiringi dengan doa.
Dan cara kedua, kita tawakal.
Tawakal adalah kita berserah diri kepada Allah yang Maha Kuasa.
Dan setelah usaha yang kita lakukan tadi.
Kita tinggal serahkan kepada Allah.
Karena Allah lah yang menentukan dia itu jodoh kita atau tidak.
Cakep loh ya, Axelover, jawaban dari Gibran.
Intinya itu adalah selain kita berusaha, kita juga harus bisa berserah diri sama Allah gitu ya, Gibran.
Nah, ini buat Axelover mungkin juga ada yang punya permasalahan yang sama.
Atau mungkin juga pengen sharing dengan tema kita hari ini, langsung aja ya.
Untuk telepon kita berdua karena kita udah siap nih buat menampung sharingan dari kalian semua.

langsung aja telepon ke nomor delapan ratus tujuh puluh tujuh tiga ratus enam puluh tiga
Sotoy banget jadi orang. Ya kalau.